Nggak ada pembahasan angket karena beliau tahu kita hadir ini menghadap dalam kapasitas sebagai menteri.
Nggak ada pembahasan angket karena beliau tahu.
Kita hadir ini menghadap dalam kapasitas.

Itu bukan urusan kita. Pak, udah sempat dibicarakan dengan Pak Ali, dengan Pak Muda yang di pemerintahan gitu? Belum, belum, belum, belum, belum, belum, belum, belum ada arahan yang jelas dari Ketua Umum. Pak, berarti bisa pastikan hubungan antara PKB dengan Presiden masih baik-baik saja berarti Pak, bisa dibilang ya Pak?
Loh, kita ini kan koalisinya Pak Presiden, gimana toh? Pertanyaannya. Ya, nggak.
Nggak pernah ada masalah. Kita ini koalisinya Pak Presiden Jokowi.
Sejak pemilu Pilpres dulu sampai sekarang.
Saya jadi menteri, beda jadi menteri karena memang bagian dari koalisinya Pak Presiden Jokowi.
Oke, makasih ya. Saya, My Sister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran